Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mendorong 1.700 pekerja perempuan rumahan atau informal di Provinsi Jawa Tengah.
Untuk mendapatkan fasilitas BPJS Kesehatan maupun BPJS Ketenagakerjaan.
Selain itu, Pemprov Jateng juga berusaha memberdayakan perempuan dan anak.
Agar mereka bisa bangkit dari keterpurukan, termasuk juga di sektor ekonomi.
Ribuan pekerja perempuan rumahan di Jawa Tengah didorong untuk bisa mendapatkan fasilitas BPJS Kesehatan maupun BPJS Ketenagakerjaan.
Hal itu disampaikan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Usai mengisi acara Hari Ibu ke-93 Provinsi Jateng Kamis pagi.
Menurut Ganjar, fasilitas tersebut sangat berguna bagi para pekerja perempuan sektor informal.
Tadi ada pendamping.
Pekerja-pekerja sektor informal yang ada di rumah tapi tidak bisa mengakses BPJS.
Maka hari ini saya minta untuk telepon pengelola BPJS, baik kesehatan maupun tenaga kerja.
Agar mereka bisa di cover.
Tentu saja fasilitasi dari pemerintah menjadi penting.
Di setiap kegiatan musyawarah Rencana Pembangunan Nasional.
Pemerintah Provinsi Jateng selalu mengedepankan kelompok perempuan, anak, serta disabilitas.
Tujuannya agar suara perempuan.
Anak dan disabilitas bisa menggema dan didengar.
Selain itu, pemerintah Jateng selalu berusaha memberdayakan perempuan dan anak.
Agar mereka bisa bangkit dari keterpurukan, termasuk juga di sektor ekonomi.
Ganjar juga menyebut jika Pemprov Jateng turut mendorong pelatihan dan pendampingan.
Hingga akses permodalan diberikan.
Pihaknya juga memantau pendataan yang dilakukan dari Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Disandingkan dengan Dinas Koperasi dan UMKM.
Dalam hal ini, Ganjar juga menegaskan pentingnya kesetaraan gender.
Pengelola Yayasan Anissa Swasti Rima Astuti menyebutkan,
Dari hasil riset, ada sekitar 1.700 orang pekerja perempuan rumahan.
Mereka bekerja dengan cara mengambil pekerjaan dari perusahaan atau pengepul untuk diselesaikan.
Setelah jadi sesuai dengan yang diinginkan perusahaan, mereka kembalikan.
Itu ternyata jumlahnya sangat banyak dan mereka tidak mendapatkan perlindungan apa pun.
Terkait dengan kondisi kerja mereka.
Misalnya akses BPJS Kesehatan, mereka tidak harus bayar sendiri ya.
Terus akses BPJS Ketenagakerjaan karena mereka dianggap bukan penerima upah.
Jadi mereka harus mengusahakan sendiri.
Dengan adanya upaya Ganjar mengkomunikasikan dengan pihak terkait,
Diharapkan para pekerja perempuan rumahan dapat terbantu di tengah proses pemulihan pandemi.